Sementara itu, Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli akan mengkaji kemungkinan pemberian amnesti kepada Baik Nuril.
Setelah Mahkamah Agung menolak peninjauan kembali kasusnya.
Opsi amnesti bisa saja diambil oleh pemerintah setelah masalah ini dikaji dengan benar.
Menkumham menegaskan bahwa proses pemberian amnesti juga membutuhkan waktu.
Baiq Nuril datang sama Bu Rike, ya dibawa.
Ini kan persoalan PK terakhir dari Mahkamah Agung yang tetap menolak PK-nya.
Berarti keputusan Mahkamah Agung 6 bulan itu beliau dihukum.
Nah, sejak awal kan ini sudah menjadi perhatian terutama para pemerhati, kaum wanita, dan ada sesuatu yang kurang pas.
Maka sekarang dan Bapak Presiden sudah.
Pernah menyampaikan bahwa beliau akan memperhatikan kasus ini.
Nah, sore ini jam 4 kita akan telaah.
Kalau gerasi kan sudah nggak mungkin.
Karena kalau gerasi itu menurut undang-undang tentang gerasi.
Hukumannya harus 2 tahun untuk memohon gerasi kan.
Dan ini kan cuma 6 bulan.
Maka salah satu opsi yang mau kita kaji itu adalah amnesti.
Memang amnesti itu.
Ada juga yang pernah dilakukan untuk perorangan.
Tapi pada dasarnya dalam praktek yang kita lihat adalah untuk kejahatan-kejahatan yang berkaitan dengan politik.
Ya, amnesti besar seperti zaman PRRI oleh Bung Karno.
Kemudian pernah Mukhtar Pakpahan dikasih amnesti oleh.
anda tahu pak habibie
ya kemudian budiman sujadmiko
Pak Habibie.
Ya, kemudian Budiman Sujatmiko.
karena kejahatan itu dianggap ada kejahatan

Tapi ini juga tidak.
Sebetulnya dalam amnesti tidak ada di.
Yang jelas tentang hal itu.
Maka kita akan mempelajari secara mendalam soal itu hari ini.
Malam ini juga saya mengundang beberapa teman-teman pakar untuk mendiskusikan ini dalam bentuk FGD.
Kasus Baik Nuril ini.
Kita betul-betul memberikan perhatian yang sangat serius tentang kasus ini.